Korea Utara dan Korea Selatan sebelumnya merupakan satu negara.
Namun terpisah ketika dimulainya Perang Dingin dan berlanjut ke Perang Korea pada 19.
Pertemuan itu diakhiri dengan gencatan senjata pada 19.
Berikut kami kemas kronologi terpecahnya Korea untuk Anda.
Sebelum ketegangan di Semenanjung Korea terjadi,
Korea Utara dan Korea Selatan merupakan satu wilayah.
Hingga tahun 1948 ketika Perang Dingin dimulai.
Wilayah kedua negara dibatasi dengan garis lintang utara 38 derajat.
Di mana Korea Utara atau resminya Republik Demokratik Rakyat Korea.
Mendapat dukungan Uni Soviet.
Sementara belahan selatan dikenal sebagai Republik Korea didukung Amerika Serikat.
Awal konflik ditandai dengan Perang Korea yang meletus pada 19.
Saat itu pasukan Korea Utara menyerbu.
Wilayah selatan dan berhasil menduduki ibu kota Seoul.
Merespon serangan ini,
Koalisi Perserikatan Bangsa-Bangsa yang dipimpin Amerika Serikat.
Menyokong Korea Selatan melancarkan serangan balasan.
Hingga ke perbatasan Korea Utara, Tiongkok.
Untuk membantu mempertahankan kedudukan Korea Utara.
Tiongkok pun turut memobilisasi pasukannya.
Namun ofensif militer ini mampu diatasi oleh koalisi PBB.
Konflik diakhiri dengan penandatanganan gencatan senjata.
Antara Amerika Serikat dan Korea Utara.

Perang Korea menewaskan sedikitnya 2,5 juta militer dan warga sipil.
Tak ada perjanjian damai resmi yang ditandatangani sejak itu.
Sehingga secara teknis, kedua kubu masih dalam status berperang.
Namun Presiden Korea Selatan Moon Jae-in dan pemimpin Korea Utara Kim Jong-un.
Sepakat untuk mengakhiri Perang Korea lewat perjanjian damai pada tahun ini.